Kandungnya Lara, Non. Udah saatnya lah, Non. Mas Satria itu tahu kalau Lara itu anak kandungnya, Non.
Dan kalau sampai Mas Satria nikah dengan Maya, Non.
Maka Lara nggak akan pernah bisa mendapatkan ayah kandungnya secara utuh.
Gak akan pernah bisa, Non.
Nonila sadar nggak sih, Non?
Dan gue gak akan ngebiarin.
Brengsek tau gak lo?
Ya, Mbak, bukunya ketinggalan di rumahku.
Emang Mbak Dewi lagi di mana?
Oh, lagi di daerah sana.
Ya itu mah deket, Mbak, sama rumah aku.
Mbak Dewi ke rumah aku aja, Mbak.
Alamatnya Jalan Bekisar nomor 12.
Masuk aja Mbak, nggak apa-apa kok.
Di sana nggak ada orang di rumah.
Kunci rumahnya ada di keset depan pintu ya, Mbak.
Si Mirza tuh ada-ada aja.
Masa kunci rumah ditaruh di bawah keset?
Itu dia bukunya.
Untung aja cepet ketemunya.
Andre bukan anak kandung Mama.
Pasti Pak Hamid pakai surat ini untuk meras Mama.
Bakal jadi saksi pernikahan aku sama Mas Satria.
Ya Allah, aku nggak sabar.
Tapi kok Mas Satria belum datang ya?
Ternyata golongan darah Lara sama kayak aku.
Kalau Lara itu.
Ternyata selama ini.
Selama ini anak kandungku berada begitu dekat dengan diriku.
Dan setelah bertahun-tahun.
Baru sekarang aku tahu kenyataan yang sebenarnya.
Apa yang harus aku lakukan?
Kenapa menjelang hari bahagiaku?
Harus ada kejadian seperti ini?
Aku.
Aku udah janji sama Maya.
Mana mungkin aku bisa menghadapi Maya setelah ini.
Aku nggak akan sanggup.
Nah, untung kamu bawain makanan buat aku.
Kalau enggak aku bisa mati kelaparan.
Makanan apakah kamu?
Loh, kamu kenapa?
Ya terus kenapa?
Kok mukanya kayak
Ya Allah, apa yang harus aku katakan sama Andre?
Hatinya pasti hancur sekali kalau tahu dia sebetulnya bukan anak kandung mama.
Dewi, kamu ada apa?
Enggak, Dre. Aku cuman harus ngajar lagi di sanggar.
Yuk, yuk, yuk.
Kamu kenapa sih nangis?
Lagi ada masalah.
Ya udah, kalau emang kamu nggak mau cerita sama aku.
Ya, mungkin emang mulut aku nggak berguna.
Tapi pundak aku berguna kok buat kamu.

lagi ada masalah
Om hanya senang lihat Lara.
Maafin Om Satria ya.
Om Satria udah buat Nara terlantar.
Om Satria udah biarin Lara sendiri.
Tapi sekarang Om Satria janji sama Lara.
Lara nggak akan sendiri lagi.
Karena sekarang ada Om Satria.
Dan gak akan ada yang menyakiti Lara.

saya di gabung dengan anda
Aku
Aku
characterized as three menurut kamu bukankan dukung
Aku